Bang, jangan berisik.
Saya benar-benar harus ketemu sama Milo, ini penting, Pak.
Mel, aduh, kamu tuh mau ke mana sih?
Itu ada yang manggil aku di depan ya. Ah?
Aduh, Mil, kamu tuh halusinasi.
Lihat tuh, kamu tuh udah kecapean banget mukanya.
Ngapain sih tuh cewek?
Kamu nggak dengar itu?
Ada yang manggil aku.
Dengar, dengar apa ya, Mil?
Aduh Mil, udah deh mendingan kamu tuh mandi aja ya.
Biar kamu segeran.
Biar pikiran kamu juga lebih enteng ya.
Yuk, sini sini aku bantuin.
Untung aja gak ketahuan.
Jangan aja deh sampai ketemu sama Juli lagi.
Pak, tolong Pak, saya benar-benar harus ketemu sama Milo.
Ini penting banget, Pak.
Iya, tapi gimana ya, Mbak ya?
Saya juga takut.
Lu nggak usah teriak-teriak lagi ya.
Sebelum urat leher lu putus.
Kok Mbak Alia bisa ada di sini?
Kenapa emang ya? Lu nggak suka?
Dengar ya, sekarang gue udah bagian dari keluarga ini.
Dan gue harus menjaga Milo.
Lu tahu, gara-gara lu, Milo tuh gak pulang semalam.
Lu mau apa datang ke sini lagi? Hah?
Lu nggak bisa keluar dari kehidupannya Milo.
Aku, denger ya.
Milo tuh udah gak suka lagi sama lo. Ya.
Dia benci banget sama lo.
Lu gak perlu berharap lagi sama dia.
Dan kita itu mau tunangan, habis itu menikah, ya.
Jadi lebih baik lu pergi dari sini ya.
Nggak usah ganggu-ganggu kita lagi.
Sama seperti rencana awal sebelum lu datang ke sini.
Jadi lu mendingan pergi aja deh.
Enggak, Mbak. Ada yang harus aku omongin sama Milo dulu.
Ye, ini orang nggak mau denger ya.
Eh, ingat ya.
Gue bilang kalau lu masih deket-deketin Milo,
Gue bakal kasih tahu semuanya ke orang tua lo.
Orang tua lu mati karena malu.
Aku nggak takut, Mbak.
Lu lupa, gue tuh punya saksi.
Uwa sama Bibi lebih percaya sama aku, Mbak.
Daripada orang yang mereka nggak kenal.
Tapi kita punya senjata yang lain.
Aku dan Mama bisa melakukan apa saja untuk mencelakakan Vino.
Aku nggak akan segan-segan untuk bekep dia pakai bantal sampai dia menangis.
Dan aku juga nggak akan tinggal diam kalau Mbak mau hancurin aku sama Milo.
Aku ini bukan Mita lagi, Mbak. Aku Juli. Ingat itu.
Di, kok malah diem aja sih?
Ya kamu ngarepin aku bantuin kamu?
Ngejar dia gitu. Makasih ya.
Mbak, nggak kenapa-napa, Mbak.
Ngapain megang-megang, ha?
Itu benar kan di luar ada ribut-ribut?
Kamu tuh ngapain sih mikirin dia? Dia nggak akan pernah balik ke rumah ini.
Seharusnya kamu lebih fokus gimana caranya bisa melupakan rasa patah hati kamu.
Caranya?
Kayak kakak udah selesai aja patah hatinya sama Wisnu.
Kalau dia bukan adik aku, udah aku celup-celupin kali ke kali.
Milo mau ke mana?
Kok nggak tahu sih? Bukannya beresin baju tuh karena ada kerjaan dari kantor atau refreshing?
Nggak tahu, Ma.
Milo, dengar ya. Kamu tuh laki-laki. Bukan berarti hidup kamu tuh hancur, mati juga hanya karena cinta.
Masih banyak loh di dunia ini perempuan yang mau sama kamu.
Dia itu udah paling yang terbaik untuk kamu, Milo.
Mama berarti nggak kenal sama Milo. Kalau Mama bilang Alia adalah yang terbaik untuk Milo.
Terus siapa lagi? Perempuan yang sudah mencapakan kamu, sedangkan kamu tuh segitu baik sama dia.
Di dunia ini gak ada satupun orang tua yang ingin menjerumuskan anaknya.
Begitu juga dengan Mama. Mama tuh hanya ingin yang terbaik untuk anak Mama.
Apa itu salah?
Iya, Ma, itu salah, salah besar.
Karena Milo sama sekali nggak ada rasa untuk Alia. Dan cinta itu nggak bisa dipaksakan, Ma.
Tapi hanya Alia yang cocok buat kamu. Karena dia, hanya dia saja yang sederajat untuk kamu. Dia cantik, dia pintar, dia wanita karir.
Cukup, Ma. Udah ya, aku nggak mau dengerin Mama ngomongin soal derajat lagi.
Kenapa sih? Kamu tuh berubah semenjak Mama tuh kenal sama Julie. Tahu?
Berubah apa lagi sih, Ma?
sekarang kamu tuh berani marahin mama karena dia
Mama, kamu bentak Mama. Kenapa sih hanya gara-gara perempuan penipu itu, iya?
Ma, aku bukan maksud mau bentak mama atau aku mau marahin mama atau apa, enggak.
Tapi kan hati Milo ini cuma Milo yang tahu, Mama tuh nggak tahu.
Dan mengenai Julia, oke, dia emang penipu. Tapi kan itu untuk tujuan yang baik.
Dia menjalankan amanah dari Kak Arvino dan Mita.
Lagi pula yang bilang dia Mita itu siapa sih? Mama juga kan yang nuduh.
Aduh, mama nangis lagi. Udah deh.
Udah, mendingan Milo pergi deh supaya mama tenang.
Nah, Yuli, Bapak minta maaf. Yang ke kosnya minta tambah sebulan lagi.
Katanya rencana dinas keluar kotanya ditunda.
Sekali lagi, Bapak minta maaf.
Memangnya tempat kos sekarang kenapa?
Kan penghuninya juga udah nggak balik lagi ke sini.
Enggak sih, Pak. Takut aja kalau tiba-tiba dia pulang.
Dan kebetulan kan saya udah dapat kerja dan saya akan titipin Vino sama ibu.
Ya, itu pun kalau ibu nggak keberatan sih.
Enggak, Yul. Ibu nggak keberatan.
Pokoknya kamu tenang-tenang aja.
Di sini, ya kan Pak?
Ibu akan jagain Vino.
Pak, numpang tanya, Angsana Jalan Haji Naimun Pondok Pinang di mana ya?
Wah, saya juga kurang tahu, Pak. Oh. Saya juga baru di sini, Pak.
Besok kerja pakai baju apa ya?
Biasanya sih dikasih seragam.
Mudah-mudahan gitu ya.
Habis aku nggak punya baju kerja. Ini cuma beberapa yang bisa dipakai kerja. Uwa sama Bibi udah memilihkan jodoh.
Sangat berharap kamu mau menerima. Milo. Ini Milo. Selama ini foto ini ada di dalam.
Dalam tasku. Ternyata Milo yang mau dijodohin sama aku. Ya Tuhan.
Kejutan apa lagi yang kau berikan padaku?
Kayaknya dia masih marah sama aku.